Ribuan jemaat Sabtu malam memadati sejumlah gereja di Indonesia.
Mereka mengikuti acara kebaktian sambil membacakan doa dan nyanyian pujian dengan hikmat.
Pelaksanaan Misa Natal ini mendapat pengamanan dari sejumlah personel gabungan TNI dan Polri.
Malam kelahiran Yesus Kristus dimanfaatkan ribuan umat Katolik Jakarta dan sekitarnya.
Untuk mengikuti misa yang diselenggarakan tiga kali di Gereja Katedral Jakarta.
Para jemaat terlihat hikmat mengikuti misa.
Ratusan personil gabungan TNI dan Polri juga dikerahkan di sejumlah lokasi di sekitar gereja katedral.
Setiap orang yang hendak masuk ke katedral harus melalui alat metal detektor.
Sementara itu, setidaknya 4.000 jemaat memadati gereja HKBP Sudirman Medan menggelar misa Natal lebih awal dibanding tahun sebelumnya.
Para jemaat mengikuti acara kebaktian sambil membacakan doa dan nyanyian pujian dengan hikmat.
Pengamanan dari personil gabungan baik di luar dan di dalam gedung diperketat.
Katedral Bandung menggelar rangkaian misa malam Natal.
Anggota Gegana Brimob Kota Bandung, Jawa Barat menyisir katedral sebagai antisipasi terhadap keamanan menyambut Misa Natal.
Misa malam Natal ini diikuti sebanyak 2.500 jemaat.
Sementara di Katedral Surabaya, Jawa Timur, sekitar 1.000 jemaat hadir dengan mempersembahkan doa demi kedamaian dan kerukunan di Indonesia.
Ritual Misa Natal menjadi pembuka perayaan Natal yang akan digelar Minggu pagi.
Jemaah Gereja Oikumene di Samarinda, Kalimantan Timur sibuk mempersiapkan misa malam Natal.
Berbagai pernak-pernik pohon Natal dan bangku para jemaat sudah dipersiapkan.
Pihak gereja meminta kepolisian membantu mengamankan gereja agar para jemaat bisa tenang menjalankan ibadah.
Sementara itu, puluhan pemuda yang tergabung dalam Perhimpunan Mahasiswa Islam Jayapura membantu pengamanan ibadah Natal di sejumlah gereja-gereja di Jayapura.
Selain membantu mengatur lalu lintas di depan setiap gereja, mereka juga membawa bunga yang dibagikan ke jemaat gereja sebagai lambang perdamaian kerukunan umat beragama di Papua.
Arif Hifzul, CNN Indonesia.